Kita ke informasi selanjutnya, perbuatan keji dilakukan oleh dua orang ayah kandung terhadap darah dagingnya sendiri.
Bahkan salah satunya tega mencabuli anak-anaknya sejak masih berusia 4 tahun.
Entah apa yang merasuki pikiran R, 41 tahun, warga Jalan Kasturi, Landasan Ulin, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Ia tega mencabuli darah dagingnya sendiri selama belasan tahun.
Bahkan R mencabuli putri kandungnya RW sejak sang anak berusia 4 tahun.
Kasus perundungan memalukan ini terungkap setelah ibu kandung korban melaporkan perbuatan bejat suaminya ke Polres Banjarbaru.
Ironisnya lagi, R juga pernah melakukan perbuatan serupa dengan kakaknya RW.
Namun karena takut, sang kakak memilih kabur dari rumah.
Sementara itu, seorang ayah di Banyuwangi, Jawa Timur juga tega menyetubuhi anak kandungnya sendiri yang berusia 11 tahun dan masih duduk di bangku sekolah dasar.
Perbuatan bejat pelaku terbongkar saat nenek korban curiga terhadap cucunya yang selalu beralasan datang bulan setiap kali disuruh mengaji.
Dari hasil penangkapan, petugas berhasil mengamankan baju dan celana dalam milik korban.
untuk mempertanggung jawabkan r juga pernah melakukan perbuatan
Kini tersangka harus mendekam di balik jeruji besi dan dijerat dengan pasal perlindungan anak.